Kita awali dengan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 27.913 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 2.256.851 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 13.282 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 1.915.147 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id mengumumkan penambahan ada 493 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 60.027 jiwa.